Kita beralih ke sepak bola tanah air jelang kick-off kompetisi Liga 1 yang akan mulai pada 15 April mendatang.
Tim Singoedan Arema FC semakin intens menyiapkan pasukan.
Tim pelatih mendatangkan pemain seleksi keturunan Lebanon, Muhammad Andrea Bitar.
Tim pelatih Singoedan Arema FC semakin intens menyiapkan skuad menjelang bergulirnya kompetisi Liga 1 yang akan segera dimulai.
Pada sesi latihan yang berlangsung di Stadion Kanjuruhan Malang Rabu petang,
Pemain seleksi baru, Muhammad Andrea Bitar, mengikuti latihan bersama Kurnia Meiga dan kawan-kawan.
Andrea adalah pemain asal Indonesia keturunan Lebanon.
Sebelumnya, ia pernah bermain bersama klub Pelita Bandung Raya pada musim 2014.
Pemain yang telah 23 tahun menetap di Pulau Bali ini bisa menempati posisi striker maupun pemain sayap.
Pelatih kepala Arema FC Aji Santoso memberikan kesempatan kepada Andrea untuk mengikuti seleksi.
Ya mudah-mudahan aja bagus kan gitu.
Karena kan masih lokal kan, hitungannya kan.
Biarpun dia orang asing kan, tapi kenalnya kan lokal.
Berapa lama kok nanti trial di sini?
Ya nanti sampai ada uji coba satu kali.
Rencananya mungkin nanti ada uji coba tanggal 28 itu, tapi di Aranut kayaknya.
Diarani sama tim dari Kepulauan Riau.
Liga 1 akan dimulai 15 April 2017.
Ini adalah kompetisi resmi pertama di bawah kepengurusan PSSI yang baru.